Sejumlah pasar di DKI Jakarta melakukan upaya untuk menekan laju penyebaran COVID-19.
Swab test serta sosialisasi dan edukasi kepada para pedagang menjadi prioritas PD Pasar Jaya.
Kendati mayoritas pedagang pasar merasa tidak nyaman dengan swab test yang digelar oleh Pemprov DKI.
PD Pasar Jaya juga menerapkan kebijakan ganjil genap untuk pembukaan kios untuk menekan laju penyebaran virus corona.
Pasar diidentikan menjadi salah satu pusat penyebaran COVID-19.
Khususnya di daerah DKI Jakarta yang menjadi epicentrum dari virus ini sendiri.
Untuk lebih jelasnya bagaimana sebenarnya kami sudah bersama ada Direktur Utama PD Pasar Jaya, Bapak Arief Nasruddin.
Bapak selamat siang, Pak. Selamat siang. Terima kasih Pak sudah bersama CNN hari ini.
Bapak, kami mau ajak sedikit, tapi boleh kita sambil jalan-jalan ya Pak ya, karena sambil lihat kondisi pasar.
Pak, kalau boleh sedikit diupdate, sekarang kan kekhawatiran utama ini setelah PSBB dibuka pada 15 Juni kemarin.
Pasar diidentikan dengan pusat penyebaran COVID-19.
Pak. Sebenarnya sekarang kalau boleh diupdate sedikit, kondisi pasar di DKI itu seperti apa sih, Pak?
Pedagangnya pasar yang.
Jadi saya mungkin jelasin, Mbak. Di DKI Jakarta memang kita unik, Pak, Mbak.
Jadi kita punya 153 pasar. Nah, terdiri dari 100.000 pedagang kurang lebih.
Jadi memang kalau ini bisa dikatakan menjadi klaster barunya COVID, saya pun dengan kondisi khawatir yang sama.
Untuk mengignoring, mencoba untuk mencari jalan supaya pasar itu bukan menjadi tempat klasternya penyebaran COVID ini.
Ini ganjil genap nih, Mbak. Kios khusus? Justru ini lagi kita tutup, ada ganjil genap. Ada sebagian ditutup.
Itu kebijakannya gimana sih, Pak?
Jadi gini, sederhananya sebenarnya matematik, kita kan ingin membatasi jumlah manusia dalam gedung.
Jadi dengan cara ya paling cepatnya itu adalah melakukan ganjil genap pembukaan kios.
Secara otomatis pasti jumlah pedagangnya itu akan secara otomatis juga.
Berkurang gitu ya. Yang memang ujung-ujungnya memang pengunjungnya pasti ketika mereka mau belanja, tokonya langganannya tutup, mereka biasanya by phone.
Kenapa kita nggak bisa lakukan di jalan seperti mungkin di Vietnam gitu ya.
Di Salatiga, di Semarang ya Pak ya?
Kita belajar deh dari kemarin kita bicara lihat CFD aja baru dibuka di jalan gitu ya.
Masyarakat udah pasti langsung kerumun dan kita sulit membatasi aksesing orang.
Yang kita khawatirkan adalah nanti begitu juga dengan pasar.
Kalau kita kemudian pedagangnya udah banyak gitu ya.
Itu justru memang kita berikan face shield ke para pedagang.
Memang jumlahnya cukup besar, Mbak. Jadi mencapai 160 ribu face shield yang kita lagi produksi.
Pak, tapi kemudian kalau tadi kita lihat lagi nih, kami sendiri melihat sih Pak,
Faktanya kan kalau di lapangan ini pedagang-pedagang ini banyak yang nggak percaya virus corona.
Terus belum lagi ada beberapa yang di swab test ada yang kabur tadi tuh Pak di pasar.
Karanganyar kalau saya nggak salah.
Nah, kalau dari PD Pasar Jaya untuk mengedukasi supaya konsumennya paham.
HAM ya itu kesadaran dari masyarakat tentunya.
Kalau dari pedagang gimana nih Pak ceritanya?
Jadi kita memang sebenarnya melakukan sosialisasi, Mbak.
Jadi saya terima kasih juga pemerintah DKI Jakarta itu concern sekali di pasar.
Jadi kita ini melakukan swab test itu memberikan gratis swab test kepada masyarakat.
Kenapa masuk pasar? Supaya kemudian pedagang ini tahu COVID itu menyerang siapa pun.
Di pasar pun diserang sama dia.
Jadi kita sudah sampai 59 titik nih swab test.
Yang ada di pasar.
Meliputi 5.600 pedagang yang sudah di swab test.
Memang ketemu positif ada, Mbak.
Itu ada 18 pasar ketemu positif.
Tapi yang negatif pun ada.
Ada 11 pasar.
Jadi kami menyampaikan pesannya gini.
Supaya COVID ini tidak menjadi sesuatu yang membahayakan nyawa manusia.
Karena mohon maaf, banyak pedagang kami itu yang usianya memang juga rentan.
Nah, itu Lansia berarti Pak ya?
Jadi swab test itu agak sakit, Mbak.
Kan mesti dikerok dalamnya.
Jadi memang ada traumatis-traumatis yang memang Membuat mereka tidak mau. membuat mereka tidak mau.
Karena mereka juga semua, makasih ya Bu, udah pakai masker.
Jadi ini supaya usaha kita, supaya kita mau kasih tahu sama pengunjung aman.
Kira-kira kebijakan ke depan dengan penerapan.
Seperti ini, Bapak cukup yakin, Pak, ini akan efektif untuk menyeimbangkan public health dan ekonomi kita, Pak?
Supaya angle dari sisi masyarakat mungkin bisa ditangkap dari sisi konsultan.
Nah, ini yang kita lagi bentuk lagi.
Memang harus cepat ke.
Memang waktunya memang sangat mepet gitu ya.
Tapi ini bagian effort perbaikan-perbaikan yang harus dilakukan. Jangan.
Jangan sampai salah kebijakan lah begitu ya Pak ya.
Jangan sampai juga salah kebijakan, salah pendekatan.
Pak Arief, terima kasih Pak, kami sudah diajak berjalan-jalan.
Itu dia obrolan bincang kami.
Dengan Dirut PD Pasar Jaya.
Semoga kemudian pasar ini tidak terbukti kemudian menjadi klaster tersendiri ya.
Sisi Aspasia, Yulian Astri, Jakarta.